Ratusan bahan logistik mulai dari kebutuhan konsumsi, tenda darurat, hingga perlengkapan.
Tidur seperti kasur dan selimut dikirim aparat Pemprov DKI Jakarta dari kantor BPBD DKI Gambir.
Jakarta Pusat. Selain kebutuhan logistik, sebanyak 90 personel terlatih dari Satpol PP, Damkar, dan
BPBD DKI turut diterjunkan ke lokasi guna membantu proses evakuasi korban.
Inspirasi. Kami punya Sementara itu, pemerintah Provinsi Jawa Barat mengirimkan tim kemanusiaan pada Minggu.
Yang tergabung dalam Jabar Quick Response dan juga 4 tenda besar untuk digunakan para korban.
Bencana erupsi Gunung Semeru. Balik kanan kira-kira begitu. Untuk membantu apa pun ya, dari logistik, dari pertolongan.
Kemanusiaan, ada 4 tenda besar juga kita sumbangkan jika dibutuhkan di sana. Dan
Tidak hanya Jawa Barat.
Pemerintah Provinsi Jawa Tengah juga mengirimkan bantuan logistik berupa kebutuhan pokok seperti
Sembako dan obat-obatan senilai sekitar 1 miliar rupiah untuk korban erupsi Gunung Semeru.
Bersama logistik juga diberangkatkan 50 relawan dari berbagai unsur, antara lain BPBD, PMI, Tagana,
Pramuka, dan tim kesehatan. Bantulah, tapi saya minta kawan-kawan begitu datang, lapor, BKU-kan diri.
Untuk siap menerima perintah, sehingga nanti kita tidak jalan sendiri tapi terorganisasikan dengan.
Para relawan akan bertugas selama 12 hari, tapi bisa diperpanjang jika diminta. Tim Liputan CNN Indonesia.